Terima kasih Anda masih bersama kami.
Jakarta X Beauty 2023 tengah berlangsung di Jakarta Convention Center, Senayan.
Acara ini berlangsung selama 4 hari dimulai pada hari ini.
Dan untuk mengetahui bagaimana situasi di sana,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Karmel Mursalim.
Selamat siang, Karmel.
Ini pantauan Anda seperti apa situasi di sana?
Di belakang Anda sepertinya cukup ramai.
Apakah kemudian pengunjung ini tertarik dan seperti apa animonya di sana saat ini?
Ya, Fani, meski Anda masih lagi siaran.
Saya akan ajak Anda jalan-jalan virtual sekaligus berbelanja di Jakarta X Beauty 2000.
Nah, ini merupakan pusat berbelanja dan juga pameran produk-produk kecantikan.
Jadi ada makeup, ada skincare dari beragam macam beauty brand.
Yang berkumpul di Jakarta Convention Center di Jakarta Pusat.
Mulai dari hari ini tanggal 3 Agustus hingga 6 Agustus 2022.
Nah, jadi tahun ini memang Female Daily.
Sebagai penyelenggara menghadirkan sebanyak 250 beauty brands.
Baik makeup maupun juga skincare.
Ada produk-produk impor, tapi kebanyakan adalah produk-produk lokal.
Dan ini memang sengaja, Fani, karena ingin menunjukkan, menyampaikan pesan ke pengunjung.
Bahwa produk lokal itu tidak kalah keren, tidak kalah bagus dari produk-produk impor.
Jadi dengan harga yang lebih terjangkau.
Anda bisa mendapatkan produk skincare atau makeup yang kualitasnya tidak kalah bagus.
Dengan produk-produk impor.
Nah, Fani, saya akan ajak Anda melihat ini ada banyak sekali booth-booth beauty brands.
Ini saat ini saya sedang berada di Hall A.
Nah, jadi selama 4 hari Jakarta X Beauty diselenggarakan di JCC Hall A dan Hall B.
Jadi sangat luas, Fani, ini venue-nya.
Dan tahun ini merupakan venue terluas untuk pameran Jakarta X Beauty.
Jadi Jakarta X Beauty ini pertama kali diadakan di tahun 2017 dan tahun-tahun.
Sebelumnya mengangkat tema-tema yang berbeda.
Nah ini Fani, saya ingin memberi Anda lihat bagaimana nih keramaiannya para pengunjung.
Kebetulan kami tim CNN Indonesia sudah hadir di lokasi.
Sejak pukul 8 pagi waktu Indonesia Barat, 2 jam sebelum pintu dibuka pada pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat.
Dan kami melihat antrian di pukul 8 pagi itu sudah mengular sepanjang 100 hingga 200 meter.
Nah, begitu pintu dibuka, masyarakat.
Warga yang sudah mengantri sejak pagi hari langsung berbondong-bondong masuk.
Dan mereka langsung menuju ke booth-booth tujuan mereka.
Fani, mungkin Anda bisa lihat juga ada cukup banyak pengunjung yang membawa koper.
Ini cukup menarik, Fani.
Jadi mereka merupakan jasa titip.
Nah, tadi saya sempat berbincang-bincang dengan beberapa pengunjung yang membawa koper.
Jadi mereka dititipi teman.
Banyak juga soalnya pengunjung yang datang dari luar kota.
Tadi saya dengar ada yang datang dari Yogyakarta, ada yang datang dari Makassar.
Nah, mereka membawa koper.
Karena dititipi oleh teman-temannya.
Ada sejumlah yang akan membagi-bagikan ke keluarga dan teman.
Ada juga yang membeli banyak barang karena di sini banyak promosi.
Jadi harga barang-barangnya lebih murah nih, Fani.
Mungkin Anda bisa lihat kopernya besar-besar.
Mereka akan membeli beauty products, produk-produk kecantikan dengan harga harga spesial.
Lalu kemudian dijual lagi atau dibagikan ke teman-teman dan keluarga.
Seperti yang tadi saya sampaikan, ada sebanyak 250 beauty brands.
Nah, di sini.
Ada saat ini saya sedang berada di Hall A.
Di sebelah sini adalah perjalanan menuju ke Hall B.
Jadi Anda bisa lihat, Fani, seluas apa acara Jakarta X Beauty ini.
Selain dari sumber untuk berbelanja produk kecantikan dengan harga-harga spesial.
Ada juga acara-acara yang menarik seperti live talk show.
Nah, di belakang saya ini ada panggung lucu ya berwarna pink.
Nah, panggung ini merupakan tempat di mana nanti akan ada live talk show.
Lalu juga akan ada pertunjukan musik.
Ada juga para pengunjung juga mendapatkan kesempatan untuk bertemu dengan beauty influencers favorit mereka.
Seperti Tasya Farasya hingga Maudi Ayunda.
Nah, tadi pagi saat pintu dibuka pukul 10 pagi waktu Indonesia Barat,
Telah hadir juga Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Pak Sandi memotong tali dan membuka pintu.
Untuk menyambut para pengunjung yang sudah mengantri sejak pagi hari.
Nah, menurut Pak Sandi memang acara ini memiliki potensi ekonomi kreatif yang sangat tinggi.
Karena beauty industry atau industri kecantikan ini merupakan salah satu yang paling diminati.
Oleh warga Indonesia.
Bahkan tadi saya sempat mendengar langsung dari CEO Female Daily.
Yang mengatakan bahwa tahun ini mereka menargetkan pengunjung sebanyak 100.000 orang.
Selama 4 hari acara.
Dan jika dibandingkan dengan tahun lalu sudah Female Daily atau Jakarta X Beauty 2000.
Berhasil mengundang atau menghadirkan sebanyak 96 ribu orang.
Tahun ini mereka menargetkan lebih dari 100 ribu orang.
Sedangkan untuk transaksi ekonomi, perputaran ekonomi tahun ini.
Mereka juga menargetkan lebih dari tahun lalu.
Di mana tahun lalu sudah ada sebanyak 150 miliar rupiah transaksi ekonomi.
Yang berlangsung selama Jakarta X Beauty 2022.
Tahun ini mereka menargetkan dua kali lipat karena sekali lagi Fani, acaranya jauh lebih besar.
Pengunjungnya juga ekspektasinya jauh lebih banyak. Fani.
Melihat banyaknya pengunjung di sana, antusias nih kayaknya saya sehabis siaran akan nyusul ke sana.
Takut nanti produknya kehabisan begitu ya, karena melihat banyak sekali antusiasme masyarakat di sana.
Terima kasih produser lapangan CNN.
Indonesia Karmel Mursalim atas laporan langsung Anda.